Kita buka CNN Indonesia New Day hari ini dari informasi terkait Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang resmi menahan Bupati Kabupaten Buru Selatan, Tagop Sudarsono Solissa.
Hal ini terkait kasus dugaan penerimaan hadiah atau janji dalam pengadaan barang dan jasa.
Di Kabupaten Buru Selatan Maluku tahun anggaran 2011 hingga 2016.
Tidak hanya menahan Tagop, dalam pengembangan perkara ini KPK juga menahan Johnny Reinhard Kasman.
Yang merupakan pihak swasta.
Dalam kasus ini, Bupati Buru Selatan diduga telah memberikan atensi lebih terhadap sejumlah proyek.
Pada Dinas PUPR Kabupaten Buru Selatan.
Atensi lebih ini dilakukan dengan mengundang secara khusus Kepala Dinas dan Kepala Bidang Bina Marga. Mungkin aku memanggil jika mereka kooperatif untuk itu. Terus kalau untuk
Untuk mengetahui daftar dan nilai paket tiap proyek.
Atas informasi tersebut, Tagop Sudarsono merekomendasikan dan juga menentukan nilai proyek. Di Bekasi, Mas, apakah ada kaitannya dengan perkara
Serta menentukan rekanan yang bisa memenangkan proyek secara sepihak.
Baik secara lelang maupun penunjukan langsung.
Untuk proses penyidikan lebih lanjut, KPK menahan dua tersangka untuk 20 hari ke depan.

Dan berikutnya ditransfer ke rekening bank milik TSK TSS.